Menjelang Natal dan Tahun Baru 2023, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo mulai mengecek persiapan infrastruktur pendukung.
Salah satunya kesiapan Tol Semarang Demak Seksi 2 yang belum lama diuji laik fungsi. Pengecekan ruas tol Semarang Demak Seksi 2 dilakukan Ganjar Pranowo di sela kunjungan kerjanya ke daerah pada Rabu 7 Desember 2022. Ganjar
Melihat lalu lintas dalam keadaan ramai lancar. Tidak ada kemacetan parah seperti pada beberapa pekan lalu.
Ganjar menuturkan jika Tol Semarang Demak Seksi 2 saat ini kembali ditutup untuk proses penyelesaian akhir atau finishing.
Beberapa sarana prasarana pendukung akan dirampungkan sebelum 15 Desember mendatang.
Proses finishing akan dipercepat agar Tol Semarang Demak sudah bisa dioperasikan secara normal saat Natal dan Tahun Baru.
Memantau arus lalu lintasnya.
Jadi dari Dishub tadi sudah memantau terus.
Ternyata jembatan Monokerto cukup membantu.
Jadi artinya ketika kemarin dalam kondisi macet luar biasa, ini dibuka, ini sangat membantu.
Tapi ini belum beres, kemarin baru uji coba.
Nah sekarang arus lalu lintasnya sudah jalan, sudah bagus.
Nah, sekarang kita perbaiki lagi di sini untuk dibereskan.
Jadi pemberesannya apa aja, Pak, yang belum?
Lampu tambahan, ada CCTV yang kurang, ada tes loading, Pak.
Sama kekesatan jalan.
Sampai dengan tanggal 15 kita akan lakukan perbaikan, maka mudah-mudahan tanggal 15.
Buka kembali sehingga Nataru sudah siap.
Hingga saat ini, para pekerja masih terus melakukan proses penyelesaian di sepanjang tol Semarang Demak Seksi 2.
Gate exit tol Demak juga tampak berbeda dengan penambahan ikon Demak di bagian atasnya.
Tol Semarang Demak memiliki tol panjang
Km dan terbagi menjadi dua seksi.
Seksi 1 Semarang Sayung memiliki panjang 10,69 km.
Sedangkan seksi 2 Sayung Demak memiliki panjang hingga 16,31 km.